Saudara, seekor sapi betina jenis simental berbobot 400 kg.
Tercebur ke sungai sedalam 15 meter di Sungai Tumpak, Kecamatan Tulung, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Sungai kedalaman 20 meter, kondisi masih hidup.
Saat ini menunggu proses penanganan.
Awalnya, sapi betina jenis simental ini selesai dimandikan dan dikeluarkan dari kandangnya.
Saat diikat di pinggir Sungai Tumpak, sapi justru tercebur di dalam sungai sedalam 15 meter di Sungai Tumpak, Desa Pomas, Kecamatan Tulung, Ada info. Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Pemilik sapi langsung melaporkan peristiwa ini kepada petugas Damkar Klaten.
Sungai kedalaman 20 sungai kedalaman 20 meter kondisi.
Sapi tercebur ke dalam sungai, tim damkar, petugas BPBD, dan tim SAR Klaten berusaha mengevakuasi sapi tersebut.
Tim gabungan gunakan teknik katrol karena kondisi medan dasar sungai yang cukup ekstrim.
Serta berat sapi simental yang berbobot 400 kg membuat proses evakuasi cukup lama.
Evakuasi dimulai 12 atau pukul 12 siang dan berhasil dievakuasi pada pukul 17 sore hari.
Dan sapi baru bisa dievakuasi atau.
Seperti yang sebutkan tadi, saudara, berhasil dievakuasi pada pukul 17 sore.
Untuk sore ini kita melakukan evakuasi sapi yang tercebur di dalam sungai sedalam 15 meter.
Untuk proses penanganan menggunakan teknik katrol.
dan berlangsung sekitar sepuluh hari sehingga samping berakhir sampai langsung selesai

Serta di lokasi kurang memadai untuk menggunakan alat yang bisa membantu seperti winch.